Skotlandia merupakan salah satu negara bagian dari Britania Raya.
Dan bulan puasa di Skotlandia merupakan tantangan tersendiri bagi mahasiswa Indonesia.
Yang sedang melanjutkan studi di sana.
Tantangan tersebut apalagi kalau bukan durasi puasanya yang lebih lama dari Indonesia.
Dan bagaimana warga Muslim Indonesia di Skotlandia menjalankan bulan Ramadan?
Kita telah terhubung melalui sambungan Skype dengan Dinu Amirza Prihartadi dan Veve Siregar.
Selamat pagi waktu Indonesia, Dinu dan Veve.
Berapa jam ini tepatnya kalau puasa di sana?
Terus apa ini kemudian yang menarik di sana yang teman-teman dan warga negara Indonesia yang tinggal di sini?
Kalau puasa di sini rata-rata sekitar 18 jam ya.
Kegiatan sehari-hari di Skotlandia memang unik ya.
Karena cuaca di Skotlandia ini ada 4 musim dalam satu hari.
Jadi bisa panas, dingin, salju, tiba-tiba angin.
Dan Skotlandia ini juga unik dengan bagpipe-nya.
Dengan instrumen musik.
Yang unik khas Skotlandia dan juga ada banyak istana-istana di Skotlandia yang orang-orang mungkin kalau di Indonesia merasa.
Oh, ini unik banget ya gitu.
Dinu dan Veve, boleh nggak dijelasin apakah sebenarnya di sana tuh ada kegiatan khusus?
Kalau misalnya Ramadan, apakah ada pertemuan mungkin dengan WNI lain yang Muslim di sana?
Atau ada kegiatan-kegiatan tertentu di sana atau gimana?
Jadi dan PPI di Edinburgh kadang-kadang kita.
Kadang-kadang mereka organize event untuk bukber.
Atau as well as Lebaran bareng kayak tahun lalu itu, waktu hari terakhir Ramadan untuk Lebaran kita semua.
Masak masak bareng, itu makan makan bareng gitu.
Ya, untuk nambahin Dino aja, kita memang semua mahasiswa Indonesia berada termasuk dalam organisasi.
Perhimpunan Pelajar Indonesia Edinburgh. Dan kita memang
Ada acara-acara yang diorganisasi oleh PPI Edinburgh.
Bukber bareng, masak bareng, dan memang acaranya seru sih.
Dan ini bukan cuma untuk warga negara yang muslim saja, tapi sangat terbuka untuk semuanya.
Lah ya. Yeah, pretty much, pretty much.
Nah, yang paling bikin apa ya?
Yang bikin penasaran karena ini penting banget ya.
Ini soal menu makanan.
Apakah kalian masak sendiri?
Atau kalian beli fast food atau gimana?
Untuk mengatasi rasa mungkin rasa kangen mungkin dengan Indonesia?
Ya, biasanya kita punya teman-teman yang balik dari Indonesia kayak Edinburgh itu mereka bawa paket-paket.
Bumbu-bumbu atau kalau nggak gitu kita cari-cari bahan.
Tapi sebenarnya hari ini saya juga bikin sambal sendiri di rumah. Wow.
Sambal.
Apa tuh?
Tadi baru masak untuk buka puasa.
Jadi kebetulan makanannya ada di sini semua.
Kalau untuk beberapa hari nanti kan akan hari H ya, hari H Lebaran.
Rencananya akan gimana?
Apakah ada rencana pulang atau keluarga ke sana atau hanya kumpul-kumpul aja mungkin?
Kumur-kumur aja sih.
Nggak ada rencana untuk pulang atau keluarganya di sini.
kita kumpul kumpul aja sama teman teman
Teman-teman paling masa-masa.
Doang. Cuma.
kue lebaran bareng masak masak bareng
Kue Lebaran, kue Lebaran bareng, masak-masak bareng. Dan mungkin sebagian orang yang tidak pulang.
Mungkin aja ada yang buat nasi tumpeng juga.
Oke, terima kasih ya.
Cerita-ceritanya menarik sekali.
Didu dan Vevo tadi dari Skotlandia menceritakan bagaimana tadi mereka struggle-nya di sana.
Dan tadi sempat memamerkan sambal dan kerupuk.
Saya jadi kepengen juga tuh makannya.
Terima kasih, selamat berpuasa.